Pada Rabu 30 September 2015,
Bank Indonesia mengeluarkan paket kebijakan ekonomi lanjutan.
Yang bertujuan untuk mengurangi risiko kegiatan.
Yang berpotensi memberi tekanan pada rupiah.
Pada konferensi pers yang disampaikan oleh Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia,
BI menyatakan paket kebijakan ekonomi kedua dari Bank Indonesia ini.
Masih difokuskan pada tiga hal.
Yakni menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Memperkuat pengelolaan likuiditas rupiah.
Dan memperkuat pengelolaan permintaan dan penawaran valuta asing.
Kami mewakili Pak Gubernur.
Yang saat ini sedang ada di Mamuju.
Karena besok ada peresmian pembukaan kantor Bank Indonesia.
Di Sulawesi Barat di Mamuju.
Sehingga kami yang mewakili beliau untuk mengumumkan kebijakan ini.
Bank Indonesia mengeluarkan paket kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Pada tanggal 30 September 2015.
Sebagai kelanjutan paket kebijakan pada tanggal 9 September.
Paket kebijakan lanjutan tersebut difokuskan pada tiga pilar kebijakan.
Yaitu satu, menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Kedua, memperkuat pengelolaan likuiditas rupiah.
Serta tiga, memperkuat pengelolaan.
Penawaran dan permintaan valuta asing.
Sinergi kebijakan Bank Indonesia dan pemerintah.
Melalui paket kebijakan September kedua ini,
Diharapkan dapat memperkuat stabilitas makroekonomi.
Dan struktur perekonomian Indonesia.
Sehingga semakin berdaya tahan.
Satu, menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Kehadiran Bank Indonesia di pasar valas domestik.
Dalam melakukan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Diperkuat dengan intervensi di pasar forward.
Jadi selama ini Bank Indonesia melakukan intervensi di pasar spot.
Kami akan perluas dengan melakukan intervensi di pasar forward.
Bank Indonesia juga akan melakukan intervensi di pasar forward.
Guna menyeimbangkan penawaran dan permintaan di pasar forward.
Dalam mengurangi tekanan di pasar spot.
Kedua, memperkuat pengelolaan likuiditas rupiah.
Pengendalian likuiditas rupiah diperkuat.
Dengan menerbitkan sertifikat deposito Bank Indonesia 3 bulan.
Penerbitan instrumen operasi pasar terbuka.
Tersebut dimaksudkan.
Untuk mendorong penyerapan likuiditas.
Sehingga bergeser ke instrumen yang bertenor lebih panjang.
Pergeseran likuiditas ke tenor yang lebih panjang.
Diharapkan dapat mengurangi risiko penggunaan likuiditas rupiah.
Yang berlebihan pada kegiatan yang dapat meningkatkan tekanan.
Terhadap nilai tukar rupiah.
Ketiga, memperkuat pengelolaan penawaran dan permintaan valuta asing.
Pengelolaan penawaran dan permintaan terhadap valas diperkuat dengan berbagai.
Kebijakan. Hal ini dilakukan dengan tujuan meningkatkan penawaran dan mengendalikan permintaan terhadap valas. Pertama,

Dan memperjelas underlying forward beli.
Hal ini dilakukan dengan meningkatkan threshold forward jual.
Yang wajib menggunakan underlying dari semula 1 juta dolar.
Menjadi 5 juta dolar AS per transaksi per nasabah.
Dan memperluas cakupan underlying khusus untuk forward jual.
Di dalam negeri dan luar negeri.
Ini cukup signifikan ya, perluasan forward jual tanpa underlying.
Dari 1 juta menjadi 5 juta, dan juga yang cukup signifikan adalah.
Memasukkan deposito falas di dalam negeri dan di luar negeri.
Sebagai underlying untuk melakukan forward cuan.
Kedua, penerbitan surat berharga Bank Indonesia falas.
Jadi SBI yang selama ini ada adalah SBI mata uang rupiah.
Kami akan menerbitkan surat berharga Bank Indonesia Falas.
Penerbitan tersebut akan mendukung pendalaman pasar keuangan.
Ketiga, penurunan holding period.
SBI dari satu bulan menjadi satu minggu untuk menarik aliran modal asing masuk ke Indonesia.
Jadi rekan-rekan yang dahulu mungkin mengikuti.
Dulu holding period untuk SBI cukup lama ya.
Karena pada waktu dulu kami mendorong.
Agar modal asing masuk di instrumen non moneter.
Misalnya di pasar SBN.
Pada saat ini kami membuka kembali holding period dari satu bulan kami.
Perpendek menjadi satu minggu dengan maksud agar investor asing.
Yang membawa valas untuk juga masuk ke instrumen SBI.
Keempat, pemberian insentif pengurangan pajak bunga deposito.
Kepada eksportir yang menyimpan devisa hasil ekspor di perbankan Indonesia.
Atau mengkonversinya ke dalam rupiah.
Sebagaimana yang telah disampaikan oleh pemerintah.
Jadi tentu kebijakan ini merupakan kebijakan pemerintah.
Karena terkait dengan insentif pajaknya.
Kebijakan ini diharapkan dapat mendorong devisa hasil ekspor.
Untuk menetap lebih lama di dalam negeri.
ketiga mendorong transparansi dan meningkatkan ketersediaan informasi atas penggunaan devisa dengan memperkuat laporan yang diperlukan
Kelima, mendorong transparansi dan meningkatkan ketersediaan informasi atas penggunaan devisa dengan memperkuat laporan.

dalam hal ini pelaku rld wajib melaporkan penggunaan devisanya
Dengan melengkapi dokumen pendukung untuk transaksi dengan nilai tertentu.
Ketentuan ini sejalan dengan Undang-Undang Nomor 24 Tahun 19.
Tentang lalu lintas devisa dan sistem nilai tukar.
Di mana Bank Indonesia berwenang meminta.
Keterangan dan data terkait lalu lintas devisa kepada penduduk.
Paket kebijakan Bank Indonesia tersebut akan bersinergi.
Dengan paket kebijakan pemerintah dalam mendukung prospek perekonomian Indonesia.
Yang diyakini akan lebih baik ke depan.
Seluruh rangkaian kebijakan diharapkan segera diimplementasikan.
Sehingga dapat secara efektif mendukung terjaganya stabilitas makroekonomi.
Demi pertumbuhan ekonomi yang inklusif.
Salah satu faktor domestik yang menyebabkan depresiasi nilai tukar.
Adalah kurangnya suplai valas di dalam negeri.
Baik di pasar spot maupun pasar forward.
Dengan kondisi yang tidak berimbang di pasar forward dan pasar spot,
Maka BI memandang perlu dilakukan upaya untuk mengelola keseimbangan di pasar forward tersebut.
Para eksportir yang ingin menjual secara forward.
Kalau jumlahnya itu apa tuh?
Yang tanpa underlying kan 1 juta.
Sekarang kita naikkan menjadi 5 juta.
Dalam arti bahwa kalau jual forward sampai dengan 5 juta.
Ini mempermudah untuk supply forward jual.
Itu yang tadi dasar pernyataan.
Demikian juga kalau yang dulu.
Bahwa deposito atau bukti simpanan di dalam dan di luar negeri tidak bisa.
Digunakan sebagai underlying untuk jual forward.
Yang kita lakukan seperti itu.
Demikian juga holding period.
Yang dulu satu bulan menjadi satu minggu.
SPE yang sekarang outstanding itu kurang lebih 47 triliun.
Kalau ingin membeli SBI, kalau sebelumnya itu harus menunggu satu bulan.
Sekarang cukup satu minggu untuk bisa dijual kembali.
Harapannya bagi investor asing yang kemudian melepasnya di saham.
Atau di SBN atau yang mau datang baru.
Bisa kemudian membeli SBI dari pasar sekunder.
Karena waktu tunggu untuk bisa menjual kembali.
Ini sekarang kita turunkan hanya satu minggu.
Lagi-lagi ini juga diharapkan bisa menambah suplai dari dolar.
Dari valas untuk yang spot.
Yang spotnya bisa dari masuknya SBI ini.
Dan tadi juga kita akan mengeluarkan SBBI Falas.
Bisa menambah nanti suplai dari spotnya.
Demikian juga insentif perpajakan dari pemerintah.
Bisa menambah suplainya dari spotnya.
Dan juga tadi yang kita lakukan relaksasi dari underlying itu.
Bisa menambah suplai dari forward.
Jadi kawan-kawan, kita memang lakukan suatu pendekatan.
Yang integratif dari berbagai aspek.
Nilai tukar ini kan resultan dari persoalan.
Persoalan baik di global maupun domestik.
Oleh karena itu mengatasinya tentu tidak bisa diatasi.
Oleh satu otoritas, tetapi harus melibatkan otoritas-otoritas lain.
dan ini saya kira kerjasama pemerintah dengan pemerintah indonesia
Kebijakan-kebijakan yang dilahirkan tentu didasari.
Oleh suatu kajian, analisis, diskusi di internal Bank Indonesia.
Sampai kebijakan itu dilahirkan.
Yang kedua, kita juga lakukan evaluasi.